Saudara, arus mudik saat ini terpantau padat di gerbang Tol Cikatama.
Meski padat selepas gerbang tol, terpantau lancar karena sistem satu arah atau one way diberlakukan.
Kepadatan kendaraan masih terjadi di gerbang tol Cikampek Utama atau Cikatama.
Dari arah Jakarta menuju Cirebon.
Ribuan kendaraan memadati sepanjang jalur Tol Cikampek.
Dan menumpuk di pintu keluar gerbang tol tersebut.
Seiring masih diberlakukan rekayasa arus satu arah atau one way.
Pengelola tol membuka semua gardu pembayaran tol ke arah Cirebon.
Gardu utama ditambah 12 gardu satelit.
Demi mengurai antrean dan kepadatan di gerbang tol Cikatama.
Ruas tol layang MBZ mengalami kepadatan pada Sabtu pagi.
Kepadatan kendaraan arus mudik di ruas tol MBZ terpantau terjadi dari arah Jakarta menuju Karawang.
Sementara untuk arah sebaliknya terpantau lancar.
Kepadatan yang terjadi di ruas tol MBZ terjadi karena peningkatan kendaraan pada puncak arus mudik hari Sabtu dan Minggu esok.
Dari tol layang MBZ kita lihat peningkatan volume kendaraan yang terjadi di Pelabuhan Merak, Cilegon, Banten sejak Jumat malam.
PT ASDP memprediksi puncak arus mudik terjadi mulai pada Jumat malam hingga hari ini.
Sejak Sabtu pagi, antrian mobil pemudik mengular di Dermaga 6 atau Terminal Eksekutif Pelabuhan Merak.
Kendaraan yang melalui Pelabuhan Merak didominasi.
Oleh kendaraan roda 4 dan berasal dari kawasan Jabodetabek.
Sedangkan volume pemudik roda 2 di Pelabuhan PT Pelindo Ciwandan, Kota Cilegon, Banten membludak dan belum terurai.
Pemudik masih terpantau tertahan cukup lama dan belum bisa untuk melanjutkan perjalanan karena sesaknya antrean kendaraan.
Buffer zone tambahan yang digunakan untuk tempat parkir pemudik roda 2 tampak sesak dipenuhi oleh kendaraan. Akibatnya, para
pemudik masih terpantau tertahan cukup lama dan belum bisa untuk melanjutkan perjalanan karena sesaknya antrean kendaraan
Melalui Pelabuhan Ciwandan, disediakan juga 11 kapal feri yang disediakan pengelola angkutan.
akibatnya para pemudik tujuan pulau sumatera harus tertahan dan menunggu antrean yang cukup lama
Jawa Barat dipadati oleh pemudik. Meski harga tiket naik 100%, pemudik tetap membeli tiket. Demi mendapatkan tiket bus, pemudik rela antre sejak subuh tadi. Mayoritas tujuan
Pemudik ke sejumlah kota di Jawa Tengah, di antaranya Tegal, Pekalongan,